Komunitas ini berdiri sejak 2003 lewat milis Yahoo Groups.
Suryo Rimba Suroto, salah satu pendiri komunitas Tintin Indonesia.
menceritakan ketertarikannya akan komik karangan Hergé karena topiknya yang tidak ringan. Itu adalah hari-hari ketika saya bersama teman-teman yang lain berada dalam komunitas atau milis yang sebelumnya, Mbak, di mana kami itu banyak ngobrol-ngobrol tentang Tintin. Kami sama-sama menyadari bahwa ternyata Tintin itu lebih dari sekedar komik humor ataupun petualangan, dan kemudian
Terpanggil untuk membuat sebuah komunitas. Pria kelahiran New York ini cukup selektif memilih anggota komunitas.
Menurutnya di era media sosial ini lebih mudah untuk menyortir.
Dengan melihat latar belakang calon anggota yang akan bergabung.
Postingan pun terbatas pada barang yang berkaitan dengan Tintin dengan lisensi.
Sebelum pandemi, komunitas ini aktif melakukan kegiatan seperti tur keluar kota.
Ataupun berbuka bersama.
Rilis di tahun 2011, komunitas ini menyempatkan nonton bareng.
Namun, karena virus corona sedang melanda, 9 kali diskusi santai.
Maka ide webinar diskusi santai setiap hari Sabtu pun tercetus.
Mia Salim adalah pencetus ide tersebut.
Wanita kelahiran Riau ini merasa diskusi santai dapat membuat komunitas tetap aktif meski pandemi.

Kita semua berharap bahwa pandemi ini akan berakhir dalam satu bulan.
Jadi bulan puasa Lebaran udah bisa bebas lagi.
Taunya kok malah diperpanjang lagi.
Jadi saya berpikir ada suatu kegiatan yang bermanfaat gitu di masa pandemi itu.
Dan kebetulan saya lihat teman-teman anggota tim itu banyak yang hebat.
Dan potensial di bidang mereka masing-masing.
Topik yang dibahas dalam
Diskusi ini pun beragam.
Namun, tetap berhubungan dengan tokoh ataupun alur cerita dalam komik Tintin.
Mulai dari dunia soprano.
Serba-serbi anjing milik tokoh Tintin.
Harta karun, hingga fashion. Beberapa hal.
Tokoh Tintin juga sempat singgah di Indonesia.
Pada komik penerbangan 714 ke Sydney.
Tintin dan teman-teman mendarat untuk transit di Bandara Kemayoran, Jakarta.
besar harapan komunitas ini untuk menjaga kemampuan dan kemampuan di indonesia
Ini untuk menjadikan kawasan tersebut sebagai tempat wisata layaknya Museum Hergé di Belgia.
Menara Air Traffic Control atau ATC Kemayoran yang ada pada komik Tintin masih berdiri.
Menjadi saksi bisu sejarah penerbangan Indonesia.
Siapa sangka menara ATC pertama di Asia Tenggara ternyata ada di Indonesia.
menara ini dibangun pada seribu sembilan ratus tiga puluh empat dan menjadi bandara internasional indonesia

Sering disebut sebagai.

se se for menjadi anionik
Kemayoran, upaya untuk membuat kawasan tersebut lebih komersil.

Di luar negeri.
Ke depannya hal itu terbuka sekali ya, tergantung dari mitra.
Jadi kalau dari mitra kita harapkan juga marwahnya ATC ini sebagai bangunan cagar budaya.
Dan juga ada hal lain dari komik Tintin ini kita bisa jadikan satu.
Dan bisa menjadi tempat yang lebih menjadi tempat rekreasi, museum.
Atau sekedar urban plaza di sini itu sangat terbuka sekali gitu.
Menara yang ditetapkan sebagai cagar budaya berdasarkan keputusan Gubernur DKI Jakarta.
Nomor 495 tahun 1993 ini beberapa kali disinggahi komunitas Tintin Indonesia.
Sekedar untuk turut membersihkan kawasan dan bangga.
bahwa seharusnya kita bisa mencari tempat yang lebih terbuka
Salah satu tokoh komik Eropa, Tintin, sempat berpetualang ke sini.
Tim Liputan CNN Indonesia.